Sadar, Amira. Bapak kok di sini? Pakai nanya seperti itu lagi. Bagaimana saya bisa tenang kalau kamu belum sadar? Makasih ya, Pak. Makasih banyak Bapak udah perhatiin.
Sama saya. Syukurlah kamu sembuh, Amira.
Menyerahkan Amira kepada orang yang sudah mencelakai aku?
Mencelakai Iksan dan bahkan juga mencelakai Amira.
Gak masuk akal, Utari. Gak masuk!
Menyerahkan anak kamu sendiri ke tangan penjahat itu.
Kenapa Mas ngomong seperti itu?
Amira itu anak saya satu-satunya, Mas.
Kalau nggak ada dia, Mas.
Dan Mas tahu kenapa saya setuju?
Saya pengen Amira itu hidup.
Amira itu selamat.
Kalau memang ada calon lain.
Nggak mungkin saya kasih kepada Prabu Wijaya, Mas.
Tapi nggak ada cara lain, Mas.
Gara-gara.

Maafin aku. Maafin.
mas tu putri

Sampai aku lupa betapa sayangnya kamu sama Amira. Dan nggak mau hal yang terburuk terjadi sama
Amira. Terus Amira keadaannya bagaimana? Amira sekarang sudah sadar, Mas. Berarti sebentar lagi.
Saya kehilangan dia, saya akan kehilangan anak saya, Mas. Jadi Amira sudah sadar. Itu artinya sebentar lagi.
Keinginan Prabu akan terpenuhi. Sialan. Si Prabu benar-benar brengsek.
Harus bisa meloloskan diri dari orang-orang ini. Aku nggak boleh sampai disekap lagi. Apalagi.
Dibawa ke tempat yang jauh. Ya. Iya, sekarang. Ini dia.
Aku nggak boleh sampai ketangkep lagi sama mereka. Aku nggak boleh ketangkep lagi sama mereka.
Cepat kejar dia. Woi, jangan lari.
Kelihatan ini dulu.

Jadi supir. Dia nggak perlu kerja lagi.
Saya pasti akan penuhi semua kebutuhannya.
Pak Prabu Wijaya?
Ada apa, Suster?
Maaf Pak, saya cuma pengen menyampaikan.
Kalau pasien yang Bapak biayain tadi yang bernama Amira.
Sudah sadar, Pak.
Terima kasih, Suster.
Syukurlah kamu sudah sadar, Amira.
Bapak kok di sini?
Pakai nanya seperti itu lagi.
Bagaimana saya bisa tenang kalau kamu belum sadar?
Makasih ya, Pak.
Makasih banyak Bapak udah perhatian sama saya.
Syukurlah kamu sembuh, Amira.
Kamu tidak tahu betapa leganya saya.
Kamu sudah sadar dan sembuh.
Saya benar-benar senang lihat kamu sudah bisa bicara.
Seperti ini.
Sudah bisa senyum lagi.
Dan setelah ini.
Kamu akan bersama-sama saya.
Tapi sebaiknya saya jangan katakan itu sekarang.
Saya tidak mau dia kaget karena
Saya akan pisahkan dia dengan Utari.
Saya tidak mau keadaannya buruk lagi.
Lebih baik saya beritahu dia nanti.
Kalau dia sudah benar-benar sehat.
Saya lupa mau bicara apa.
Yang penting kamu sudah sadar.
Jadi saya nggak perlu.
Khawatir.
Amira.
Saya pamit.
Ya.
Ada apa, Amira?
Saya tahu Bapak itu orang baik.
Makanya saya nggak pernah takut.
Kalau di dekat Bapak.
Dan kalaupun bapak itu berbuat jahat,
Itu karena Bapak.
Tangan saya dilepas dulu.
Mungkin di sini ada orang yang bisa aku mintain.
aku tak quantifikanks eat